Ini ada tiga keluarga yang anak-anaknya masih tertahan di Tiongkok.
Akhirnya bertemu, mereka pun saling memberi dukungan dan juga motivasi untuk tak berhenti berharap.
Dan yakin bahwa ketiga putra mereka pasti nantinya akan pulang ke tanah air dengan selamat.
Suasana haru menyelimuti kediaman orang tua Humaidi Zahid.
Di Desa Ringin Payaman, Solokuro, Lamongan pada Minggu siang.
Ibunda Humaidi Zahid bertemu dengan orang tua dari Niko Faturahman dan Muhammad Reza Alda Putra.
Mereka adalah WNI asal Jawa Timur yang tertahan di Tiongkok akibat tidak lolos uji kesehatan pada penjemputan lalu.
Pertemuan tiga keluarga WNI ini difasilitasi oleh Universitas Negeri Surabaya.
Untuk saling memberi dukungan psikologis dan menyampaikan kabar.
Bahwa pemerintah Indonesia akan berupaya memulangkan warganya.
Setelah kami berkoordinasi dengan KBRI, dengan Bu Gubernur.
Agar memberikan pendampingan.
Pada keluarga, menenangkan keluarga ketika berkomunikasi dengan Mas Humaidi.
Mas Reza maupun Mas Niko, Mbak Reza maupun Mas Niko yang di Wuhan itu.
Mereka bisa tenang.
Harapannya supaya kesehatan tetap terjaga.
Kami kemarin juga ketemu Pak Presiden di UINSA dengan Pak Pratikno.
Menyampaikan juga melalui Pak Wagub bahwa ada mahasiswa UNESA.
Dan beberapa mahasiswa yang di Wuhan dari Jawa Timur yang masih tertinggal di kampus.
Sehingga mohon ada percepatan, ada upaya-upaya itu.
Beliaunya juga menjanjikan terkait dengan itu perlu koordinasi dengan pihak Wuhan.
Pihak kampus maupun pihak pemerintahan Cina.
Ketiga WNI asal Jatim tersebut tinggal di lokasi terpisah.
Meski demikian, mereka kerap saling berkomunikasi melalui pesan singkat.
Satu-satunya cara komunikasi paling kerap mereka lakukan dengan orang tua adalah dengan panggilan video. Pak Rektor.
Supii, ayah dari Niko Faturahman,
WNI yang sedang menempuh pendidikan kedokteran di Universitas Hubei.
Mengaku lega karena putranya tak lagi diisolasi dan dinyatakan negatif corona.
Ya kok tenang aja, nanti saya usahakan.
Siapa tahu nanti ada yang bisa membantu kita untuk memulangkan rekan-rekan Niko sama Niko sendiri di sana.
Logistiknya kemarin waktu diisolasi itu, ya itulah saya paling apa ya, nelongso di situ.
Dia tidak salah, ditahan kamar per kamar Ibu, tidak boleh.
Berhubungan antara Reza sama Niko per kamar.
Karena terus makanannya itu.
Yang ngantar itu ditaruh di depannya, dikunci itu.
Bu, nggak boleh keluar sama sekali di kamar selama 14 hari itu.
Dikunci, suruh ambil di depan pintu seperti itu, termasuk Reza.
Sementara Miftahatin, ibu dari Humaidi Zahid,
Mahasiswa UNESA yang dikirim ke Wuhan berharap putranya segera dipulangkan.
Setiap hari paling enggak 3 kali, 2 kali saya video call.
Saya video call sama anak-anak kecil.
Yang biasanya dia suka supaya dia bangkit semangatnya, bisa tertawa, bisa ceria gitu.
Harapan saya kalau bisa ya secepatnya anak saya bisa dipulangkan.
Di samping saya, bukan saya sendiri, keluarga yang lain itu kan sangat merindukan, sangat mengkhawatirkan.
Dia sangat bagus kondisinya, sehat sekali.
Tidak ada keluhan apa-apa.
pertemuan yang berlangsung selama satu jam itu pun berakhir hangat

Mereka berencana mendatangi sejumlah orang tua WNI lainnya yang anaknya masih tertahan di Tiongkok.
Eka Rima, Gancar Wicaksono, Lamongan, Jawa Timur.
Jelang kedatangan 69 WNI anak buah kapal Diamond Princess,
Ini penjagaan di PLTU Sumur Adem, Kecamatan Sukaindramayu juga makin diperketat.
Dari sini kita bisa lihat bersama belasan personel TNI, Polri, dan juga petugas keamanan PLTU berjaga di depan pintu masuk.
Di PLTU Indramayu ini akan menjadi titik transit dari Bandara Kertajati Majalengka menuju ke KRI Suharso.
Yang nantinya akan membawa WNI dari kapal Diamond Princess untuk diobservasi di Pulau Sebaru Kecil yang berlokasi di Kepulauan Seribu.